Kamu bukannya orang yang mau kerja? Hah? Ayo buruan bawa barang dagangannya.
nggak mungkin pokoknya pak bos maksudnya bapak tenang aja ya
Ban, kamu bisa lari cepat kan? Saya pecat kamu kalau sampai bikin rugi. Nggak mungkin. Pokoknya Pak Bos, maksudnya Bapak tenang aja ya. Iya, udah cepat aja jalan. Ini semuanya udah diisi barang-barangnya sini.
Oh, tinggal dikeluarin aja.
Nanti kamu tinggal bawa di sana, dikeluarin di sana, udah dicatat.
Ya udah, saya bawa ya. Tunggu, tunggu. Ini bangku kamu.
Cuma aku yakin kok kalau aku mau berusaha pasti aku bisa.
Nona, apa ini sebabnya?
Kamu gak butuh aku lagi.
Dan kembali ke Jody.
Karena kamu sudah bisa hidup mandiri sekarang.
Kalau memang kamu bisa mendapatkan segalanya dari aku, untuk apa kamu capek-capek lagi?
Eh, ini urusan saya dengan calon istri saya. Jadi saya harap kamu nggak usah ikut campur, ya.
Kamu itu kenapa nggak bilang sama aku sih?
Jody, kamu kan udah janji sama
Aku. Kamu bakalan kerja serius.
Dan sekarang aku pengen aku juga lebih mandiri.

nona kamu mau ke rumah

Aku.
kamu mau ke rumah
kamu mau kerja candi
Sebaiknya kita pura-pura pacaran aja di depan Nona.
Aku nggak mau kamu dilecehin terus sama Nona.
Nona bukan tipe orang seperti itu.
Nara, masa sih sampai sekarang kamu nggak tahu sebenarnya Nona tuh kayak gimana?
Kamu benar-benar cinta buta ya sama Nona. Nona.
Itu masa lalu aku. Ya, sekarang.
Enggak, aku banyak kerjaan.
Aku meeting dulu ya.
Mana bisa kamu menang melawan aku?
Otak aja kamu nggak punya.
Pakai sok mau mandiri segala.
Kenapa Nona masih di situ ya?
Sebenarnya apa sih rencananya?
Telepon taksi dari lobi apa?
Panas-panas begini nunggu di jalanan.
Karena dia sekarang udah jadi urusannya Jody.
Kapan ya aku bisa naik mobil itu lagi?
Mobil itu kan punya banyak kenangan buat aku.
Kamu naik sekarang.
Daripada kamu nunggu taksi kelamaan.
Kamu kebakar matahari.
Terus nanti kamu nggak sampai-sampai kan?
Nara, kamu lewatin Tanah Abang nggak?
Kalau misalnya kamu ngelewatin juga nggak apa-apa.
Aku turun di deket-deket situ, oke?
Mobil ini layak dimuseumkan.
Dibanding naik mobil mewah.
Aku lebih ngerasa.
Dan bahagia setiap kali naik mobil ini.
Aku selalu nyaman dan bahagia.
Lebih enak kan kamu jadi sekretaris.
Ruangannya pakai AC.
Aku tuh sadar.
Aku tuh cewek.
Manja.
Dan emang cewek belum bisa susah.
Dan waktu aku jadi sekretaris kamu dulu tuh.
Aku bener-bener maksain.
Padahal aku tuh gak punya keahlian apa-apa.
Kamu itu pinter.
Kamu belajar sedikit juga bisa lah pasti.
Itu yang sekarang aku lagi lakuin.
Oh ya, Nara.
Kamu jangan terlalu percaya ya sama katanya.
Lagi pula apa sih yang Tanya mau dari aku?
Aku nggak punya apa-apa.
Mungkin kamu cemburu kali.
Karena sekarang Tanya sama Jody.
Tanya masih jadi dokter pribadinya ayahnya Jody ya kan?
Kamu tuh jangan tertipu sama luarnya aja.
Aku aja tuh gak nyangka kalau katanya tuh kayak gitu.
Aku nggak tahu apa yang kamu rencanakan, Nona.
Tapi selama ini aku udah salah nilai kamu.
Aku kenal siapa Tanya.
Tahun aku kenal dia.
Aku minta sama kamu jangan pernah.
Hanya karena dia dekat sama aku sekarang.

Kamu tuh kenapa sih selalu aja salah mengartikan?
Nona, terserah ya.
Aku udah capek ribut sama kamu.
Ya, terserah kamu.
Kenapa susah sekali?
Untuk kita bisa satu pendapat.
Apa kamu nggak tahu?
kalau aku khawatir sama kamu
Ini udah dicatat. Udah. Ya. Oh, ya.
Jangan cengeng, Nona.
Nasib keluarga kamu ada di tangan kamu.
Iya, Pak. Terima kasih, Pak.
Kamu bukannya orang yang mau kerja.
Ayo buruan bawa barang dagangannya.
Jam segini baru datang.
Kapan kita bisa dapat untung?
Tenang aja, Pak Bos.
Kalau saya yang jual, pasti bakal laku ya.
Hati-hati kamu kalau sampai bikin rugi ya.
Hah? Hati-hati kalau ada penertiban.
Kamu bisa lari cepat kan?
Saya pecat kamu kalau sampai bikin rugi.
Gak mungkin, pokoknya Pak Bos.
Maksudnya Bapak tenang aja ya.
Iya, udah cepetan jalan.
Ini semuanya udah diisi barang-barangnya sini.
Oh, tinggal dikeluarin aja.
Nanti kamu tinggal bawa di sana, dikeluarin di sana.
udah dicatat ya
Ini bangku kamu.